Berikan aku sedikit air walau cuma setetes. Bisa-bisanya kamu minta air. Kamu
Udah mengganggu acara kami. Iya betul. Memangnya kalian ini bisa mendatangkan air?
Susah ya, Teng, dikasih tahu orang-orang itu nggak ngerti. Iya.
Mengapa bukan Putri Prabu Siliwangi yang kau jadikan sasaran anak panahmu, Abi Pramana? Ao.
Ada keperluan apa Paman Patih datang kemari?
Aku akan berikan sepertiga kekuasaan Pajajaran dan seorang putri yang cantik.
Ya, putri yang cantik.
Putri dari Prabu Siliwangi.
Aku belum mengerti maksud paman.
Jika kau hanya mengandalkan kesaktianmu, maka kesaktianmu itu tidak sebanding dengan Rara Santang.
Kau harus gunakan ketampananmu dan pesonamu, anak muda.
Bila kau berhasil memikat Rara Santang dan dia bersedia untuk diperistri olehmu.
Maka putri Prabu Siliwangi itu akan
Takluk tanpa susah payah. Dia akan bertekuk lutut di hadapan kakimu sebagai suaminya.
Aku mulai mengerti maksud paman.
Aku akan berikan sepertiga kekuasaan Pajajaran untukmu.
Bila kau berhasil.
Dan putri yang cantik itu akan jadi istrimu.
Aku setuju, Paman Patih.
Utang nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Sekarang sudah waktunya Burangrang menuntaskan dendam lama itu.
Apa kalian semua siap?
Kita balaskan dendam ayahanda dari Gusti Prabu Mahesa.
Kalian semua siap?
Rasanya tidak mungkin Raka Walangsungsang dan Nimas Rara Santang tidak setia lagi pada Pajajaran.
Apalagi sampai Caruban ingin melepaskan diri dari Pajajaran.
Hal ini benar-benar tidak dimasuk di akal.
Apa yang sedang terjadi di Pajajaran, ya Allah?
Berilah aku petunjuk.
Hentikan ke sana.
Kalian ini dari mana?
Kenapa hendak ingin menghabisi kerajaan Pajajaran?
Kami ingin membalaskan dendam.
Terhadap ayahanda raja kami.
Ayahanda dari Gusti Prabu Mahesa.
Yang tewas di tangan Bedebah Prabu Siliwangi.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Berani sekali menghalangi langkah kami.
Perkenalkan, aku Gagak Lumayung.
Siapa pun yang berusaha menghancurkan kerajaan Pajajaran.
Dia adalah musuhku.
Berani sekali kau menantang kami.
Janganlah menebarkan dendam, karena dendam itu tidak bagus.
Ah!
pidatlah sesuai warisanmu
Sembah Pangeran Sejati! Sembah Pangeran Sejati! Sembah Pangeran Sejati!
sembah pangeran sejati
Sembah Pangeran Sejati.
Terimalah persembahan kami.
Terimalah persembahan kami, Pangeran Sejati.
terimalah persembahan kami pangeran sejati
Terimalah persembahan kami. Terimalah persembahan kami, Pangeran Sejati.
sembah pangeran sejati
Sembah Pangeran Sejati.
Sembah Pangeran Sejati.
Siapa kalian? Jangan mengganggu upacara persembahan kami.
Kenapa kalian meminta kepada selain Allah?
Kami sedang melakukan ritual persembahan kepada bukit ini.
Agar kampung kami diberikan hujan.
Seharusnya kalian meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Apa yang kalian lakukan ini adalah perbuatan syirik yang dibenci oleh Allah.
Berikan aku sedikit air walau cuma setetes.
Kamu udah mengganggu acara kami.
Kami.
Memangnya kalian ini bisa mendatangkan air?
Susah ya, Ceng.
Dikasih tahu orang-orang itu nggak ngerti.
Mas Rara Santang.
Untuk mengkhianati tanah.
Sampai jumpa.
terima kasih banyak banyak